Sejumlah personel Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Rabu pagi menyemprotkan cairan disinfektan ke seantero Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Mulai dari area depan, tempat wudhu, hingga bagian dalam masjid.
Tak luput dari semprotan cairan desinfektan.
Menurut Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta,
Penyemprotan disinfektan dilakukan serentak di 962 lokasi.
Terutama fasilitas sosial, fasilitas umum, serta tempat peribadatan.
Langkah pencegahan COVID-19 ini dilakukan menjelang pembukaan kembali rumah ibadah.
Nah, ini salah satu rangkaian rutinitas yang kami lakukan.
Yaitu di Masjid Istiqlal dan Gereja Katedral.
Sementara itu, Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar mengapresiasi.
Kesediaan Damkar DKI Jakarta menggelar sterilisasi di Masjid Istiqlal.
Diharapkan upaya sterilisasi ini jadi agenda rutin setiap minggu.
Mengingat Masjid Istiqlal menjadi pusat perkumpulan ribuan orang saat melaksanakan ibadah sholat Jumat.
Bayangkan setiap hari Jumat itu 200 ribu orang.
Nah, setelah sholat Jumat itu kan tentu kita nggak tahu apakah napas batuk bersih mereka itu bersih atau enggak.
Nah, maka itu sehabis sholat Jumat itu mungkin kami sangat memerlukan untuk ada penyemprotan.
Terutama masa-masa seperti sekarang kan.
Selain di Masjid Istiqlal, langkah penyemprotan disinfektan Rabu pagi juga dilakukan di Gereja Katedral.
Yang lokasinya berhadapan dengan Masjid Istiqlal.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.